Titin Fatimah, warga asal Kampung Paratag, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bandung Barat,
Melahirkan 4 bayi kembar pada Rabu dini hari.
Empat bayi yang dilahirkan, dua berjenis kelamin perempuan dan dua laki-laki.
Namun dua di antaranya meninggal dunia.
Sang ibu tak menduga jika ada empat bayi di dalam kandungan.
Karena hasil USG hanya terlihat dua bayi.
Tua, tapi nggak ada keluhan apa-apa gitu.
Jadi perasaan itu dua.
Baru 2 minggu ini dua. Cuman.
Situasi perut besar gitu, 2 kali 2.
Nggak ada.
Baru 5 sama 6 bulan di USG.
Semalam dua.
Enggak, cuma dua yang kelihatan.
Keempat bayi tersebut lahir di usia kandungan 6 bulan dengan bantuan bidan.
Namun usai persalinan, satu bayi meninggal dunia dan tiga lainnya dibawa ke rumah sakit.
Kabid Pelayanan Rumah Sakit Cibabat Ars Agustiningsih mengungkapkan,
Tiga bayi dibawa ke rumah sakit pada pukul 5 pagi.
Namun sekitar pukul 10 pagi, satu bayi laki-laki meninggal dunia.
Saat ini, kedua bayi yang masih hidup dirawat di ruangan intensif khusus.
Pihak keluarga berharap kedua bayinya sehat dan bisa cepat dibawa pulang ke rumah.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.